Kami ajak Anda berbincang terkait tren imunisasi yang menurun selama pandemi bersama dokter spesialis anak,
Dr. Melia Yunita di Eka Hospital Cibubur. Selamat siang, Dr. Lia.
Cakupan imunisasi menurun. Ini kondisi yang di lapangan yang realnya seperti apa?
Apa memang seperti ini yang terjadi, Dokter Lia?
Iya, betul sekali ya. Ya, jadi memang pada saat mulai pandemi ini memang, maaf Mbak, apa suara saya bisa terdengar jelas?
Suara Anda terdengar sangat jelas sekali, Dokter Lia, silahkan dilanjutkan.
Oke, terima kasih. Iya, jadi betul sekali, memang sejak dimulainya pandemi sekitar bulan Februari Maret,
Itu kan memang kita untuk fasilitas kesehatan seperti puskesmas, posyandu itu banyak yang tutup ya Mbak.
Jadinya memang berdasarkan data.
Jadi pada saat mereka tutup pada awal-awal pandemi, otomatis kita jadi berkurang sekali yang imunisasi.
Sedangkan untuk kami yang di rumah sakit juga sama.
Kami juga merasakan itu angka pasien untuk imunisasi sangat turun drastis.
Hanya memang mulai beberapa bulan ini, Juli, Agustus ini mulai ada.
Tetapi berdasarkan data rekapan yang kami punya, kami bandingkan dengan sebelum pandemi tetap saja masih jauh, Mbak, ya.
Jadi masih sedikit gitu.
Oke, Dokter Lia, ini kan banyak ibu-ibu kemudian yang khawatir ya untuk membawa anaknya untuk imunisasi.
Baik ke posyandu ataupun ke rumah sakit.
Mungkin Dokter Lia bisa memberikan pandangan ataupun informasi kepada pemirsa dan juga ibu-ibu.
Vaksin-vaksin imunisasi apa saja sebetulnya yang memang bisa ditunda?
Dan yang tidak bisa ditunda, kalaupun kemudian bisa ditunda, rentang waktunya ini berapa lama menundanya?
Atau mungkin ada yang benar-benar tidak boleh ditunda begitu, Dokter Lia?
Oke, kalau kita bicara tentang kondisi sekarang, di mana kita sudah 6 bulan lebih memasuki masa pandemi ini,
Saya rasa tidak bijak lagi kalau kita menunda imunisasi apa pun.
Yang sangat sedih adalah untuk bayi-bayi yang mereka lahir di bulan Februari.

oke jadi ada pasien yang datang sama sekalian jadi kita tidak bisa menunda imunisasi apapun

Saya dulu memang di awal-awal masa pandemi dari Ikatan Dokter Anak Indonesia.
Kita mengeluarkan rekomendasi bahwa vaksinnya boleh ditunda sampai kira-kira 2 minggu.
Dan disesuaikan juga dengan kebijakan dari pemerintah daerah setempat.
Tetapi sekarang saya rasa udah 6 bulan, 7 bulan pandemi ini berlangsung.
Dan kita pun kan tidak tahu sampai kapan pandemi ini selesai.
Saya rasa sudah tidak bijak lagi untuk menunda vaksin apa pun.
Yang diutamakan memang untuk anak di bawah 2 tahun karena kebanyakan di situ adalah vaksin-vaksin dasar.
Jadi saya ingin mengajak juga pada ibu-ibu yang semua nonton ini, jangan takut untuk imunisasi.
Kami semua sudah mengeluarkan rekomendasi dan menerapkan aturan-aturan protokol kesehatan.
Untuk mengurangi resiko untuk tertular COVID.
Karena kan selama ini kan pada takut ke.
Ke apa ya?
Ke tempat pelayanan kesehatan karena takut tertular COVID atau apa.
Tapi kan kita sudah punya rekomendasi, kita sudah berusaha memisahkan pelayanan.
Ada jam-jam untuk anak vaksin, ada jam-jam untuk anak sakit.
Dokternya juga berbeda, tempatnya juga berbeda.
Jadi saya pengen ngajak ibu-ibu yang masih takut untuk membawa anaknya vaksin.
Vaksin ya, karena kita udah terlalu lama menunda-nunda.
Kita takut akan terjadi KLB.

Tadi sudah disebutkan kan.
Itu mengerikan sekali.
Kita nggak pengen itu terjadi lagi di anak-anak kita.
Tidak bijak untuk menunda vaksin karena dikhawatirkan akan terjadi KLB ataupun wabah.
Tapi selain terjadi KLB ataupun wabah, akibatnya apa?
Jika kemudian cakupan imunisasi ini terus menurun, Dr. Lia?
Jadi kita itu ada yang namanya herd immunity.
Tidak semua anak itu bisa menerima vaksin.
Ada anak-anak yang dengan kondisi tertentu.
Misal dia dengan pengobatan yang memakai obat steroid dalam jangka waktu lama.
Anak-anak dengan penyakit imunodefisiensi itu biasanya kita harus menangguhkan vaksin untuk mereka.
Nah, kita berharap dengan cakupan imunisasi yang tinggi, herd immunity yang cukup,
Pada populasi yang tidak bisa atau belum berkesempatan menerima vaksin.
Juga mereka akan ikut tercover oleh herd immunity itu.
Jadi kita berharapnya dengan cakupan imunisasi semakin baik, semakin tinggi.
Semuanya akan bisa tercover dengan baik.
Mungkin dokter juga bisa memberikan tips ataupun saran kepada ibu-ibu dan juga pemirsa.
Kalau misalnya kemudian mereka khawatir membawa anaknya imunisasi.
Apa yang harus dilakukan begitu untuk menyiapkan terutama anak-anak yang masih bayi begitu?
Karena kan mereka tidak boleh memakai masker.
Menyikapi kondisi ini seperti apa?
Apa yang harus dilakukan jika ingin melakukan imunisasi?
Bagi anak-anak mereka, bagi bayi-bayi dan juga balita ke posyandu ataupun ke rumah sakit, dok?
Saran saya, tips-tips yang bisa dilakukan.
Yang pertama, cari informasi di mana tempat imunisasi terdekat dari rumah.
Jadi kadang-kadang itu ada pasien yang di sini, bisa di kota besar ya.
Mereka tinggalnya di mana, misal tinggal di Cibubur.
Tapi untuk imunisasi harus sampai ke rumah sakit yang jauh-jauh.
Saya rasa itu kurang bijak.
Kita juga PSBB.
Keluar-keluar rumah yang terlalu jauh.
Jadi yang pertama, carilah tempat imunisasi yang terdekat mungkin dengan lokasi.
Kemudian hubungi dulu tempat vaksin itu.
Entah berupa klinik, praktek dokter, atau RSIA, atau apa pun.
Tanyakan jadwal untuk vaksin itu bagaimana.
Seharusnya semua pelayanan kesehatan itu memisahkan jam vaksin dan jam anak sakit.
Jadi telepon, bikin appointment.
Kalau perlu tanya.
Ketersediaannya vaksinnya.
Misal sudah tahu mau vaksin DPT.
Tanya apakah vaksin DPT-nya tersedia atau tidak.
Jadi tidak mubazir.
Datang udah ke tempat pelayanan kesehatan.
Ternyata vaksinnya habis ya.
Kemudian kalau sampai.
Kadang-kadang kan gini tuh Mbak, suka lupa.
Dulu sudah pernah vaksin belum ya?
Kemudian bukunya hilang misal.
Nah, kalau sampai harus didobel.
Asal memenuhi jarak waktu tertentu itu tidak masalah ya.
Kemudian jangan takut dengan vaksin.
Jadi kadang itu dokternya suka menyarankan.
Bu, hari ini vaksinnya langsung ya.
Dua macam langsung suntik paha kiri, paha kanan.
Nah, itu namanya vaksin ganda.
Itu sebenarnya sangat-sangat aman dan direkomendasikan.
Cuman kadang memang masyarakat kan suka takut dok nanti anaknya sakit.
Nanti demam nggak ya dok kalau vaksinnya double-double?
Nah, itu semua tidak betul ya.
Sudah ada penelitiannya bahwa vaksin ganda itu tidak meningkatkan efek.
Bukan berarti kalau di dua kali langsung lebih demam lagi, itu tidak ya.
Kemudian jangan lupa selama di rumah sakit perhatikan protokol kesehatannya.
Kalau anaknya di atas 2 tahun boleh pakai masker.
Tapi kalau di bawah 2 tahun ya jangan.
Mungkin face shield masih bisa.
Kalau bayi-bayi mau pakai stroller bisa ditutupin dengan plastik ya.
Jadi tetap berlakukan protokol kesehatan.
Waktu di rumah sakit.
Udah lari ke sana.
Lari ke sini.
Ya, harus dijaga supaya sebisa mungkin physical distancing tetap dilakukan.
Kemudian jangan lupa pakai hand sanitizer ya.
Selalu selalu bawa.
Kemudian saran saya begitu selesai vaksin,
Sudah pulang sampai rumah harus langsung mandi dan ganti baju untuk semua, baik yang vaksin.
Ataupun yang mengantar gitu.
Dan jangan lupa juga pastikan kondisi pengantar.
Dan kondisi anak yang mau divaksin itu sehat semua.
Ya, dalam kondisi fit untuk divaksin.
Kira-kira begitu ya, Mbak.
Oke, dokter, ini terakhir.
Apakah kemudian ada mekanisme jemput bola?
Tadi kan dokter sudah mention bahwa ibu-ibu sebaiknya make appointment begitu ya.
Membuat janji, memastikan bahwa vaksinnya itu ada.
Kemudian dokter anaknya itu praktek begitu di jam-jam yang memang diinginkan oleh ibu-ibu.
Tapi apakah ada mekanisme jemput bola seperti kemudian vaksin dilakukan berkeliling dari
Rumah ke rumah lain seperti tes PCR ataupun rapid test begitu, dok?
Kalau untuk praktek itu memang sudah dilakukan.
Sudah ada beberapa puskesmas yang melakukan puskesmas keliling untuk memberikan vaksin.
Dan saya rasa pelayanan vaksin di zaman ini sudah sangat berkembang ya.
Mereka banyak yang melakukan vaksin di rumah.
Tetapi saya harus tekankan bahwa begitu selesai divaksin harus ada evaluasi dan observasi minimal 30 menit.
Karena tetap saja ada.
Kemungkinan efek samping dari vaksin, entah alergi atau apa.
Dan itu harus dihindarkan dengan observasi minimal 30 menit.
Dan tetap saja harus protokol kesehatan.
Seperti itu ya.
Oke, terima kasih sekali Dr. Melia Yunita.
Dokter spesialis anak dari Eka Hospital kepada kami waktunya siang hari ini di CNN Indonesia News Hour.